Peredaran tabloid Indonesia Barokah di sejumlah masjid dan pesantren di Pulau Jawa terus menuai polemik.
Terlebih beberapa artikel dalam tabloid tersebut diduga menyudutkan salah satu pasangan capres-cawapres.
Sehingga dinilai sangat kental muatan politis.
Menurut tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi,
Peredaran tabloid Indonesia Barokah dilakukan secara terencana dan sistematis.
Bahkan melibatkan anggaran besar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.